Kreativitas memang tidak ada batasnya.
Kini masyarakat sedang ramai memperbincangkan soal donat mie goreng.
Ya, walaupun baru bisa kita dapatkan melalui penjualan secara daring.
Ternyata Anda juga bisa membuatnya sendiri di rumah.
Ini dia komentar salah seorang warga Australia yang lancar berbahasa Indonesia.
Saat mereview mie goreng donat yang sedang viral di akun Instagramnya.
Semua berawal saat sebuah kedai donat handmade di Sydney, Australia.
Mengunggahnya ke akun media sosial.
Harga satuannya 8 dolar Australia atau sekitar 85 ribu rupiah.
Daripada jauh-jauh ke Australia dan membelinya dengan harga mahal,
Lebih baik membuatnya sendiri.
Karena ternyata caranya sederhana.
Anda hanya perlu mempersiapkan mie instan yang direbus setengah matang.
Kocok telur yang telah ditambah garam dan lada.
Lalu masukkan bumbu mie instan dan juga telur yang telah dikocok.
Bisa juga ditambahkan keju dan bahan lainnya sesuai dengan selera.
Selanjutnya, pindahkan ke cetakan donat dan kukus selama 20 menit.
Setelah matang, siapkan bahan lapisan luar seperti tepung terigu.
Kocokan telur yang telah ditambah garam dan lada.
Serta tepung roti.
Balurkan ke adonan mie yang telah direbus.
Lalu goreng dan siap disajikan untuk berbuka puasa nanti.